Saudara, kemarin Presiden Joko Widodo bertemu CEO Apple Tim Cook di Istana Kepresidenan.
Jokowi berharap Apple membuka pabrik di Indonesia termasuk peluang untuk berinvestasi dan membangun Smart City Ibu Kota Nusantara.
Usai pertemuan, Tim Cook menyebut Indonesia sebagai pasar yang sangat penting bagi perusahaannya.
Tim Cook juga mengungkap keinginan Presiden Jokowi agar Apple membangun pabriknya di Indonesia.
Menkominfo Budi Arie juga menyebut Presiden telah meminta perusahaan Apple untuk berpartisipasi dan berinvestasi dalam upaya membangun Smart City di ibu kota Nusantara. Kita tadi angkanya nih udah Pak. Setelah
Ceritain angka-angkanya, tadi udah bicarain juga. Jadi begini, kalau kita lihat datanya, tahun lalu itu Indonesia memproduksi I think the future's bright. And I had a great
About our commitment to the country.
Desire to see manufacturing in the
Country, and it's something that we will.
Look at. But in.
Investment ability in Indonesia is endless.
I think that there's a lot of great places to invest.
CEO Apple Tim Cook juga bertemu Presiden terpilih yang juga Menteri Pertahanan Prabowo Subianto. Better we sit on the table, ya. How long have you been in Jakarta?
Pertemuan yang berlangsung kurang lebih 1 jam itu.
Membahas antara lain kolaborasi yang terjalin selama ini.
Antara Apple dan pemerintah Indonesia. The first solution.
Sebelumnya dalam surat yang dikirimkan tim Kup ke Prabowo,
Ia berharap untuk bisa terus bekerja sama.
Dan berinvestasi dalam ekosistem teknologi Indonesia.